Ratusan pengemudi ojek online melakukan aksi mendorong motor.
menuju kantor DPRD Purwakarta, Jawa Barat.
Sebagai bentuk protes atas kenaikan harga BBM Rabu siang.
Massa yang tergabung dalam gerakan Aliansi Ojol Purwakarta itu.
Juga menuntut kenaikan tarif ojek online.
Sebab belakangan pendapatan mereka menurun sebagai dampak kenaikan harga BBM.
Aksi ini tak hanya diikuti kaum lelaki.
Tetapi pengemudi ojek online perempuan juga tampak ikut serta.
Dalam barisan pengunjuk rasa.
Turunkan harga BBM, naikkan harga aplikator.
Selama kenaikan ada penurunan pendapatan?
Biasanya dapat berapa tuh per hari?
biasanya per hari bisa sampai dua ratus satu ratus empat puluh
Sekarang di bawah 100. Aduh.
Tambahan buat beli bensinnya nih.
Harusnya diturunin lagi.
Terus tarif ojolnya dinaikin.
Adapun jalan protokol di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Kembali diwarnai unjuk rasa mahasiswa.
sejak Rabu siang hingga malam.
Bahkan, massa sempat menyandra truk tronton.
Dan membakar ban.
Ada 5 titik aksi di sepanjang Jalan Sultan Alauddin Makassar.
Kerumunan pendemo mulai terlihat.
Dari perbatasan Kota Makassar dengan Kabupaten Gowa.
Di depan Perpustakaan Wilayah Sulawesi Selatan.
Dan kampus Universitas Muhammadiyah.
Hingga di depan kampus satu Universitas Islam Negeri Alauddin.
Isu utama mereka adalah menolak kenaikan harga BBM.
Yang memicu naiknya harga bahan kebutuhan pokok lain.

Aksi serupa juga berlangsung di titik lain.
Di depan kampus Universitas Negeri Makassar.
Mahasiswa mengancam akan menggelar aksi dengan jumlah pendemo yang lebih banyak.
Jika tuntutan mereka tidak dipenuhi.
Tim Liputan CNN Indonesia.